Kita awali dari informasi pertama.
Diduga akibat hubungan pendek arus listrik.
Sebuah pondok pesantren di Bekasi hangus diamuk si jago merah.
Seorang petugas pemadam kebakaran terpaksa harus dilarikan ke rumah sakit.
Karena tertimpa material bangunan yang roboh.
Seorang petugas pemadam kebakaran pemerintah Kota Bekasi.
Terpaksa dievakuasi saat bertugas memadamkan api.
Di Pondok Pesantren Darut Taqwa, Pekayon, Bekasi, Kamis malam.
Petugas tersebut harus dilarikan ke rumah sakit.
Akibat tertimpa material bangunan pada bagian kaki.
Hingga mengalami patah tulang.
Sementara api yang membakar pondok pesantren berhasil dipadamkan.
Setelah 6 unit mobil pemadam kebakaran diterjunkan ke lokasi kejadian.
Sejumlah saksi mata menyatakan kebakaran diduga
Akibat korsleting arus listrik dari lantai 2 pondok pesantren.
Syaban baru mulai baca Yasin.
Tahu-tahu ada suara meledak gitu.
Saya kira ada orang ribut, berantem, saya lari.
Pas ngeliat ke arah belakang, tahu-tahu api udah besar.
Jadi saya nggak sempat masuk lagi ngamanin yang lain.
Saya udah panik, saya lari sendiri.
Saya panggilin yang anak-anak yang lain suruh keluar, keluar.
Banyak api keluar, saya gitu.
Sementara yang saya tahu kan dari korsleting listrik, Pak.
Tidak ada korban jiwa dalam kejadian ini.
Sementara kerugian ditaksir hingga ratusan juta rupiah.
Kasus kebakaran tersebut.
Kini dalam penanganan Polsek Bekasi Selatan.
Dan Polres Metro Bekasi Kota.
Dedy Beben, Bekasi, Jawa Barat.